Ayahanda memohon kepada kalian, selamatkanlah dia.
Ayahanda tidak ingin kehilangan satupun di antara kalian.
Kelak kalian akan memahami bagaimana tugas seorang raja sekaligus menjadi seorang ayah.
Tunggu, Ayahanda. Raka, lihat itu. Ada Syekh Guru Nurjati.
Sampurasun, Gusti Prabu. Rampes. Assalamualaikum, Raden Nimas. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.
Gusti Prabu Raden Nimas dalam keadaan sehat walafiat.
Saya bangga dan lega melihatnya. Saya sendiri hendak ke mana? Tentunya.
Hamba mencari Gusti Prabu Siliwangi. Selama ini hamba khawatir karena hamba.
Mendengar bahwa Gusti Prabu sudah meninggal dunia. Tapi alhamdulillah. Gusti.
Prabu sudah sehat dan selamat. Kalau boleh tahu, Gusti Prabu, Raden, Nimas.
Kami hendak ke Pajajaran untuk menyelamatkan Nyai Ratu Subanglarang.
Sembah kami hanturkan kepada Gusti Prabu Siliwangi. Kami akan tetap setia kepada
Gusti Prabu Siliwangi dan Kerajaan Pajajaran. Terima kasih, rakyat. Mohon ampun, Gusti Prabu. Mohon.
Izin bicara. Silahkan. Keadaan sekarang sudah sangat genting.
Patiraga sudah menguasai istana. Bahkan sekarang sedang memburu Raden Surawisesa.
Semoga Yang Maha Kuasa selalu melindungi.
Bagaimana keadaannya sekarang? Setahu kami, Raden Surawisesa sedang dalam pelarian.
Diburu oleh Ratu Laut, Nyai Sekarwangi dan Nyi Rompang. Ayah Anda minta tolong kepada kalian.
Ayahanda memohon kepada kalian, selamatkanlah dia. Ayahanda tidak.
Ingin kehilangan satupun di antara kalian.
Kelak kalian akan memahami.
Bagaimana tugas seorang raja sekaligus menjadi seorang ayah.
Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada seorang yang
Dijahati, dibalas dengan kebaikan. Ikhlaskanlah hatimu, Nimas, Raden.
Baiklah, Syekh Guru.
Ayahanda, kami akan menolong Rai Surawisesa.
Ayah Anda bangga kepada kalian.
Terima kasih, putra putriku.
Sekarang tolong tunjukkan kepada mereka.
Di mana keberadaan Surawisesa?
Baik, baik, Gusti.
Aku
Usahamu luar biasa, Kian Santang.
Untuk mengitari dirimu.
Tapi paman, aku masih merasa lemah, paman.
Perhatikan gerakanku lalu kau ikuti.
Apa yang kau inginkan dariku?
Percuma saja kau meronta.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Kau akan mati.
Bersama dengan istana Pajajaran.
Rata dengan tanah.
Akan aku robohkan istana Pajajaran.
Dan akan aku bumi hanguskan.
Lenyap dari bumi.
Tidak, itu tidak akan pernah terjadi.
Jangan mimpi kau, Kakanda Prabu pasti akan menghentikanmu.
Dia akan menghajarmu, dia akan melawanmu.
Jadi Siliwangi akan kembali.
Memang itu yang aku harapkan.
Agar aku bisa menuntaskan dendamku.
Aku sudah menyiapkan.
Penyambutan yang istimewa untuknya.
Semua anak Siliwangi akan aku.
Semua.
Aku
Maaf, Paman, aku tidak sengaja.
Tenaga aku belum pulih benar.
Aku masih sulit untuk mengendalikan tenaga dalam.
Pusatkan tenagamu di tangan.
Lalu kau angkat batu itu.
Sekarang kau telah menguasai ilmu dasar.
Jurus Kalimasada.
Itu hanya jurus dasar.
Padahal aku sudah lelah sekali untuk mempelajari jurus itu.
Kalau begitu, beristirahatlah.
Tidak, Paman. Aku tidak mau beristirahat sekarang.
Aku harus cepat menguasai jurus ini.
Dan juga aku harus cepat mengembalikan ilmu kanuraganku.
Untuk menolong ibunda.
Mari Paman, kita berlatih lagi.
Baiklah, jika itu yang kau inginkan.
Raka, sebenarnya aku enggan menerima tugas dari ayahanda untuk mencari Rai Surawisesa.
Karena selama ini dia selalu berbuat jahat kepada kita, Raka.
Tetapi Rai, ini adalah amanat dari ayahanda yang harus kita penuhi.
Lagi pula, Rai Surawisesa sedang kesulitan.
Siapa tahu saat kita membantunya, mata hatinya akan terbuka.
Apakah orang seperti Rai Surawisesa?
Dia akan terbuka hatinya, Raka.
Itu tidak mungkin.
Allah lah sebaik-baiknya pemberi hidayah.
Kita tidak akan tahu.
Orang itu mau berubah atau tidak.
Yang terpenting adalah sekarang kita membantunya, Rai.
Dan kita tidak boleh berputus asa dalam kebaikan, Rai.
Bagaimana jika ia tetap tidak berubah?
Maka kewajiban kita telah selesai, Rai.
Tugas kita hanyalah berusaha.
Jika orang itu tidak mau berubah.
Kembali lagi pada kehendak Allah.
Kalau begitu kita lanjutkan mencari Rai Surawisesa.
Aku akan melaporkan Prabu Surawisesa.
Agar ia ditangkap.
Biarkan saja dia menerima semua akibatnya.

Kau harus.

dan membuatnya menjadi seorang yang berguna

Konsentrasi.
dan membuatnya menjadi seorang yang berguna
Karena aku memikirkan.

dan membuatnya menjadi seorang yang berguna
dan membuatnya menjadi seorang yang berguna

dan membuatnya menjadi seorang yang berguna
dan membuatnya menjadi seorang yang berguna
Justru hal itu.
dan membuatnya menjadi seorang yang berguna
Kamu harus menguasai.
Pergi ke mana ia?